Beralih ke informasi lain, warga di perumahan Taman Cikande, Kecamatan Jayanti, Tangerang, Banten
Gempar dengan munculnya sumber panas di dua rumah warga.
Suhu di kedua rumah ini bahkan bisa mencapai 70 derajat Celcius.
Dua rumah warga perumahan Taman Cikande, Kecamatan Jayanti, Tangerang, Banten.
Hingga Selasa pagi terus didatangi warga yang penasaran.
Pasalnya, sejak 2 hari lalu, lantai teras rumah ini mengeluarkan hawa panas yang cukup tinggi.
Warga yang sempat mengukur dengan termometer mencatat suhu panas di lantai rumah ini mencapai 70 derajat Celcius.
Air yang diletakkan di atas lantai mendidih hanya dalam jangka waktu 20 menit.
Fenomena lantai bersuhu tinggi ini juga terjadi di rumah milik Yanto.
Yang tepat berada di samping rumah yang dijadikan kantor lembaga bantuan hukum ini.
Titik panas di rumah Yanto terutama di dalam kamar utama.
Karena khawatir, Yanto pun terpaksa mengungsikan keluarganya ke lantai 2.
Penemuan titik panas sendiri berawal saat Putri Yanto mendapati boneka.
Miliknya menjadi panas usai diletakkan di lantai rumahnya.
Anaknya ngambil boneka di pojok rumah dan bonekanya terasa panas.
Terus kemudian baru dari Pak Yanto tersebut berinisiatif untuk melaporkan ke Polsek dan ke PLN.
Karena dianggapnya mungkin saja bisa jadi karena dari arus listrik.
Kemudian ditindaklanjuti oleh Polsek dengan menerjunkan personil ke sini.
Kemudian juga PLN juga memutus arus.
Dari bawah ya.
Khawatir terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Warga pun melaporkan hal tersebut kepada Kapolsek dan PLN.
Ya merasa khawatir.
Takut kemudian hari-hari ke depan ada kejadian-kejadian yang terjadi ini.
Mohon kami kepada pihak yang berwenang atau yang.
Ahlinya untuk segera.
Membantu untuk mengetahui apa yang sebenarnya.
Meski sudah diperiksa petugas BMKG Kabupaten Tangerang,
Warga juga meminta BMKG Provinsi Banten turun tangan melakukan pengecekan lebih lanjut.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan,
Anggota Mapolsek Cisoka memasang garis polisi di lokasi.
Dodi Wahyudi, Tangerang.